Aku pergi sebentar ya.
Mau ke mana lagi, Ma?
Mendingan aku jangan bilang sama papa.
Kalau mau ketemuan sama Andin.
Nanti papa malah ikut.
Dan jadi ribet urusan anting ini.
Lu dengerin dulu penjelasan gue.
Mau jelasin apa?
Oke, sampai juga.
Ini tidur apa pingsan sih?
Kayaknya lu kecapean deh.
Nggak ada yang buka lagi.
Kayaknya asisten rumah tangga Michi juga udah tidur deh.
Gue harus gimana?
Gue gak tega.
gue gak tega lu ngebaring michi tidur di mobil

gak pernah percaya sama gue deh
Gue gak mungkin macem-macem sama lo.
Sekarang lu mikir nggak sih?
Gue juga gak ada nomor telepon asisten rumah tangga lo.
Bagaimana caranya gue telepon?
Dan lo tau gak sih semalam pintu rumah lu gue gedor-gedor, nggak ada juga yang keluar.
Dan gue gak tega ngeliat lu kecapean. Lu tidur.
Dan gue bawa lu ke rumah gue, masa gue bawa ke hotel?
Dan lu tidur di sini, gue tidur di depan di sofa.
Ya, sorry enggak.
Nggak mukul lagi. Biasanya mukul. Tadi sih udah.
Jadi mau dipukul lagi?
Iya, enggak ya. Cuma ngomong, jangan beneran.
Cuma bercanda, cuma ngomong jangan dipukul, jangan dipukul.

Ya enggak?
Terus gimana teman kamu yang hacker itu? Udah ada kabar belum?
Gua tadi sih udah telepon sama dia.
Cuman dia bilang kalau laptopnya itu rusak.
Lagi-lagi penyelidikan kita terhambat nggak?
Ya, yaudah sekarang gini aja.
Mendingan kita makan dulu, kita sarapan. Lo pasti lapar, gue juga lapar.

Kalau mau penyelidikan itu, perut harus keisi biar otak juga lancar. Bisa berpikir, bener gak sih? Oke?
Kalau begitu mendingan sekarang lo sikat gigi dulu.
Emang mulut aku bau ya?
Nggak bau sih, agak kecut-kecut gimana gitu tuh.
Ada sikat gigi baru gue taruh buat lu di kamar mandi ya.
Tuh di situ tuh, lo bisa pakai.
Selamat pagi, Mas.
Wah, habis jogging ya? Hebat sekali.
Gak jadi, Ma.
Tadi tuh udah mau siap-siap, mau jogging, terus batal deh karena Mas Al nggak bisa.
Kenapa sama Al? Kok?
Gak jadi ikutan.
Aku juga nggak tahu kenapa, tapi kayaknya dia ada urusan penting deh, makanya dia buru-buru.
Jadinya Rena kecewa deh.
Soalnya papa udah janji sama aku.
Oh, kesian cucu oma. Yaudah, sarapan aja ya.
Udah sarapan, Din? Iya.
Mau pakai apa? Strawberry? Ya.
Pokoknya abis ini nanti kita langsung siap-siap ke sekolah ya.

Pa, aku pergi sebentar ya.
Mau ke mana lagi, Ma?
Aku jangan bilang sama papa kalau mau ketemuan sama Andin.
Nanti papa malah ikut dan jadi ribet urusan anting ini.
Aku mau pergi sama teman-teman, reuni sama teman-teman model waktu zaman dulu.
Ya boleh, gak apa-apa.
Sarapannya udah aku siapin.
Nanti kamu sarapan sendiri ya.
Ya udah gak apa-apa.
Aku pergi. Oke.

Bukannya mama kemarin diajak ketemuan sama Andin?
Rena masih sedih.
Jangan sedih dong sayang ya.
Kamu mau sekolah, mau ketemu sama teman-teman, ya kan?
Mama harus ngajar.
Tapi kan ada oma sama Ancus.
Anak pintar, baik.
Aku minta maaf ya, Ma, aku nggak bisa nganterin.
Ya, kamu juga semangat kerjanya ya.
Jagain anak gue ya, Mir.
Mama jalan dulu ya, sayang ya.
Semangat ya, Andin. Iya, Ma.
Katanya ngajak sarapan.
Emang belum ada.
emang belum ada
Kan harus masak dulu.
Yang.
Gak ada yang masak sama sekali, gimana coba ceritanya?
adik gue catherine setiap pagi pasti ikut kelas yoga

Asisten rumah tangga gue lagi ke klinik.
Sakit perut 3 bulan gak buang air besar, gimana?

Kamu itu nyuruh aku masak gitu.
Ya nggak nyuruh sih, tepatnya kita sama-sama masak.
Terus sama-sama makan.
Yaudah deh.
Semangat banget sih pengen masak sama gue.
Iya, itu tuh di situ tuh.
Yuk, yuk, yuk.
getar gua terus sama sama